Itu nggak mungkin. Pokoknya gue harus cari cara buat buktiin dugaan gue. Gak bisa, gak bisa. Gue gak bisa ngelupain kejadian itu karena gue bener-bener ngerasa bersalah banget sama Darren.
Dasar gendut jelek, norak, nggak tahu diri, kampungan.
Lo gak lihat apa badan lo tuh gendut kayak gitu?
Eh, denger ya, mendingan gue jadi ulet kakap daripada gue mau sama lo.
Dia aja gak percaya kalau gue tuh Sisil.
Hai Glacio, gue baru bikin gerakan baru nih.
Gue mau tahu pendapat lo. Lihat ya.
Tunggu dulu. Ayo duduk.
Lo mau apa lagi sih?
Sabar dong, gue yakin kali ini pasti lo gak bakalan kecewa sama gue.
Soalnya gue bawa sesuatu yang pasti bakal bikin lo senang banget.
Apaan? Tada, surat dari Sisil.
Surat dari Sisil buat gue.
Kok bisa ya?
Darren, gak ada kata-kata yang lebih pas buat memulai surat ini.
Selain dengan minta maaf sama lo.
Gue tau lo pasti bertanya-tanya banget kenapa gue pergi tiba-tiba banget.
Lo harus tahu, gue pergi sama sekali bukan karena gue benci sama lo.
Justru sebaliknya, gue terpaksa pergi karena gue sangat nyesel udah nyakitin lo.
Maafin gue ya, Darren, karena gue udah ngacapin kata-kata yang sangat kelewatan banget ke lo.
Jujur, gue tuh bener-bener bohongin diri gue sendiri waktu ngomong itu semua.
Karena sebenarnya lo tuh spesial banget buat gue.
Swear, lo harus percaya itu.
Darren, akhirnya nggak ada kata-kata yang lebih pas buat ngakhirin surat ini.
Selain dengan minta maaf sekali lagi sama lo.
Buat semua yang udah gue lakuin ke lo.
Itu aja kok harapan gue.
Loh, kok suratnya dirobek-robek, Darren?
Lo tuh jahat banget ya sama gue, Kimi ya.
Lo kok tega ya mempermainin gue Kimia?
Tega banget ya Kimi.
Apa sih untungnya buat kamu Kimi, Kimi, Kimi, Kimi?
Jangan pikir aku.
Jangan pikir surat tadi itu.
Surat yang aku baru baca itu ya.
Yang bikin bukan Sisil.
Bukan Sisil, bukan.
Gue tahu banget itu bukan Sisil.
Lo mau tahu itu yang buat siapa?
Mau tahu nggak?
Itu adalah lo yang bikin suratnya tadi kan?
Bener kok ini dari Sisil.
Jangan pikir gue itu bego.
Jangan, jangan, jangan, jangan, jangan.
Kertas yang tadi lo pakai buat nulis surat itu.
Itu kertas yang lo beli di koperasi kemarin kan?
Yang nulis bukan Sisil.
Buku itu dijual di koperasi setelah Sisilnya nggak ada dari sekolah ini, Kimi.

Mau lo tuh apa sih, Kimi?
Terserah deh, terserah, terserah, terserah.
Lo mau bilang gue gendut.
Kalau lo mau bilang gue begini,
Tapi untuk satu hal.
Untuk urusan Sisil.
Gue tuh udah sakit hati banget sama Sisil.
Jadi lo gak usah ikut ikut campur lagi.
Darren, Darren, tunggu.
Aduh, Darren, lo salah paham. Glacio.